Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Sejumlah fasilitas hiburan tersedia di Monumen Nasional.
Untuk memeriahkan masa liburan sekolah, Natal dan Tahun Baru.
Salah satunya Flying Fox.
Wahana tersebut hadir di Monas sejak tanggal 24 Desember sampai 6 Januari.
Wahana Flying Fox dikhususkan bagi anak usia 3 tahun sampai dengan 15 tahun.
Dengan ketinggian 4 meter, anak-anak pun antusias mencoba wahana yang menguji keberanian mereka.
Sementara itu, para orang tua mengaku
Senang dengan hadirnya wahana tersebut dan tidak khawatir akan keamanan wahana tersebut. Enggak sih, alhamdulillah sudah, kalau secara safety-nya sudah aman banget gitu kan. Kemudian dan ini sih sangat penting buat anak-anak yang untuk melatih keberanian, apalagi untuk adrenalinnya seperti itu. Jadi kalau Bapak senang ya adanya? Senang alhamdulillah, dan bahkan mungkin lebih ditingkatkan lagi untuk permainannya.
Wahana ini disediakan khusus oleh Dinas Kebakaran dan Penanggulangan Bencana DKI Jakarta.
Untuk memeriahkan libur sekolah, Natal, dan Tahun Baru. Oh, kalau untuk peminatnya antusias dari masyarakat cukup tinggi.

Minggu. Meskipun dikhususkan hanya untuk anak-anak,
Namun Flying Fox ini juga ternyata aman untuk orang dewasa.
Karena mampu menahan berat sampai dengan 100 kilo.